Ketua KPK Firli Bahuri kembali menegaskan bahwa pemeriksaan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Sebagai saksi terkait dengan laporan dugaan kasus korupsi dalam penyelenggaraan Formula E adalah murni proses hukum.
Dan tidak ada kaitan dengan unsur politis.
Firli menilai bahwa Anies Baswedan adalah saksi yang paling mengetahui seluruh proses penyelenggaraan Formula E.
Lah iya, kan tentu kan kita minta keterangan seseorang atas pengetahuannya.
Baik yang dialami, didengar, maupun diketahui, ataupun yang dilihat.
Makanya saya tanya kepada Anda, apakah ada sosok lain kecuali Gubernur DKI Jakarta terkait dengan Formula E?
Ada nggak? Kalau enggak, kalau ada beritahu kita.
Hanya itu kepentingannya ya.